Kuliah. Oh ya, berarti lain kali kalau kita nongkrong, ajak cewek lu ya.
Ya iyalah, lu kira gue MT sama lu. Udah Lapar gue. Kali kan. Ya emang salah kalau kangen sama pacar sendiri.
Udah, aku masuk kelas dulu ya, udah telat.
Ini demi kelancaran cinta lo.
Gue udah di kampus lu nih, di Fakultas DKV.
Yaudah lo tunggu aja di sana, gue samperin ya.
Udah cepetan ya, gue tungguin lo.
Bu, minta duit buat study tour dong. Katanya ibu janji mau bayar.
Aduh, Ibu gak ada duit.
Minta duit buat study tour dong.
Irfan udah ditagih nih sama bu guru.

Kasian Kak Ivan.
Aduh, kalian.
Kerjaannya cuma minta duit aja sama bapak.
Gak.
Gak ada duit.

Udah tahu nggak ada duit.
Kenapa enak-enakan duduk di situ?
Iva, Meta, masuk kamar dulu.
Mau ngasih uang 1 miliar.
Kamu kenapa ketemu sama Bu Ayu?
Bu Ayu tuh gak akan ngasih 1 miliar, tahu nggak?
Hampir aja keceplosan gue.
Aida nggak boleh tahu.
Kalau gue udah bawa Salma ke Bu Ayu.
Enggak ada apa-apa.
Nggak ada apa-apa, ya udah gitu aja.
Nih, jangan-jangan kamu dapat 1 miliar ya tanpa sepengetahuan Aida?
Kamu bagi dua sama Meka.
Kamu bagi dua ya?
Enggak. Beneran.
masa kan ada uangnya
Enggak ada, enggak ada.

Sama siapa sih sebenarnya?
Enggak pegang, gua nggak dapet duit. Jangan pukul lagi.
Masa gak ada duit sama sekali?
Gak ada beneran. Jangan pukul sakit.
Aduh, hampir aja ketahuan. Aduh.
Ini dia gue cari ini susah banget.
Gue tadi ada urusan. Nah, sekarang kan gue lagi free nih. Lo mau ke mana?
Ya, gue juga bingung sih, gue di rumah bosen gak ada kerjaan.
Makanya gue nyamperin lo ke sini.
Makanya lo tuh cari pacar, biar lo tuh ada teman jalan.
Gue udah punya pacar lah.
Ya enggak, gue pengen lihat aja.
Siapa tau kan cewek lo punya teman.
Temennya lucu tuh, kan bisa kenalan sama gue ya kan?
Gampang, tapi kan sekarang pacar gue lagi kuliah.
Oh ya, berarti lain kali kalau kita nongkrong, ajak cewek lu ya.
Boleh, bisa. Tapi temennya doang ya.
Pacar gue jangan lo sikat.
Lapar gue. Tunggu lu.
Dina, Mama, kita pergi yuk.
Jarang-jarang banget mama ngajakin aku jalan bareng.
Semenjak aku bantuin mama baikan sama papa, mama berubah banget jadi baik.
Mama pengen ajak kamu sama Meka makan bareng di luar.
Sebagai ucapan terima kasih kamu udah bikin mama sama papa baikan.
Jadi Mama mau jalan sama Meka juga?
Kamu tahu kan rumahnya Meka di mana?
Kalau misalkan tahu iya sih, Ma. Dina tahu, tapi biasanya jam segini tuh Meka lagi kerja, Ma.
Dia kerja di tempat futsal.
Kalau gitu kita temuin dia aja di situ.
Kasian Meka, harus kerja keras demi keluarganya.
Di usia semuda itu.
Dia udah harus jadi tulang punggung keluarga.
Gimana sih si Rudy? Masa bisa lupa tanda lahir anakku?
Mana sih tanda lahir anak saya?
Di belakang kuping sebelah kanan.
di belakang kuping sebelah kanan
Jangan sampai lupa lagi.
jangan sampai lupa lagi
Mama.
enggak udah kok
enggak udah kok
enggak udah kok
Berhenti.
enggak udah kok
enggak udah kok
enggak udah kok
enggak udah kok
Aku
enggak udah kok
enggak udah kok
enggak udah kok
enggak udah kok
Meka, aku beruntung bisa dapetin kamu.
Kamu udah ketemu belum sama Randy?
Dia nyariin kamu terus loh.
Tadi barusan aku sama Randy kok, mah.
Kita barusan dari cafe.
Berarti udah ketemu ya.
Kamu lagi ngapain sih?
Pasti lagi ngeliatin hasil-hasil foto kamu ya.
Aku lagi lihat foto-foto lama aku doang.
Kok mama tumben pulangnya cepet?
Iya, kebetulan kerjaan mama hari ini tuh cepet selesai.
Makanya jam segini mama udah di rumah.
Mama boleh nggak lihat hasil foto kamu?
Gak usah, Ma.
Dan itu cuma foto-foto buat pameran Bimo selanjutnya.
Hmm, kenapa ya?
Anak mama kok kayaknya ngumpetin sesuatu nih dari mama.
Jangan-jangan di dalam kamera kamu ada foto pacar baru kamu, iya?
Bimo belum punya pacar, Ma.
Mama itu gak mau kamu sampai punya pacar yang sembarangan.
Ya, ngerti kan?
Mama gak mau kamu jatuh cinta sama perempuan yang salah.
Udah deh, Mama jadi penasaran.
Siapa perempuan yang bisa menaklukkan anak mama?
Apaan sih, mah?
Jadi diemnya kamu ini tandanya udah ada atau belum?
Nah, kalau misalnya kamu memang belum punya pacar.
Mama itu mau kenalkan kamu.